Hp gue lupa di silent.
Bukan HP saya, Pak Bos.
Gue yakin banget.
Itu ringtone HP-nya usus goreng.
Sebagai mahasiswa kan di sini? Kira-kira sebulan yang lalu beasiswa Putri dicabut, Bu.
Kenapa berita ini nggak sampai ke saya?
Saya itu orang tuanya Putri.
Waktu itu pihak kampus.
Sudah memberikan surat pernyataan resmi.
Dan Putri sendiri yang menerimanya.
Dan terhitung saat surat itu diberikan.
Putri sudah tidak menjadi mahasiswi lagi, Bu.
Apa alasan beasiswa anak saya dicabut?
Atau karena kelakuan anak saya?
Saya tidak mempunyai kapasitas untuk menjelaskan.
Semua ini sudah menjadi wewenang kampus.
Sudah 1 bulan beasiswa Putri dicabut.
Dan aku baru tahu soal ini.
Jujur dong ke ibu.
Kamu ada masalah apa, sayang?
Aku cuman pikirin masalah kampus, Bu.
Pokoknya gimana pun caranya.
Aku harus dapat nilai yang maksimal.
Supaya aku bisa pertahanin beasiswa aku di kampus.
Bu Nawang, wait, wait.
Saya lupa kalau hari ini tuh bagian tata usaha tutup.
Karena staffnya mereka semua lagi ada seminar di luar kampus, Bu.

Belakangan ini ya Putri itu berangkatnya pagi.
Terus pulangnya malam loh, Pak.
Emang mata kuliah makin banyak.
Atau karena apa ya Pak Regar ya?
Mungkin karena Putri ambil mata kuliah tambahan untuk.
Menunjang penjurusannya.
Agak-agak malam gitu.
Karena banyak nambah SKS.
kenapa malah diem
Mana? Kenapa?
Malah diem.
tidak ada apa apa
Mau berapa lama lagi?
tidak ada apa apa
Dinernya itu nanti malam, gak usah pakai mikir.
Jawab bisa atau tidak.
Apa?
Apa yang harus gue lakuin sekarang?
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Kamu harus datang ke rumah tepat waktu.
Kita jalan bertiga ke tempat Dina.
Kamu duduk manis.
Karena saya akan mengenalkan calon istri saya ke Mel.
Rumah papa kamu.
Akan saya kembalikan.

apa yang ada di dalam rumah
Ngadepin pangeran.

Kalah. Karena gue nggak.

Jauhin Putri.

itu sifat pemamar
itu sifat pemamar
apa belum ke silence
Gue yakin banget.
Itu ringtone HP-nya usus goreng.
Gimana gue bisa denger suara hati dia?
Ganggu banget sih.
Kalau batu bata.
Denger suara HP gue gimana ya?
Kalau dia tahu gue di sini.
Dari arah sini.
Apa jangan-jangan ada yang ngintip ya?
Tapi kok nggak ada sih?
Tadi usus goreng pasti ada di sini.
Dia dengerin omongan gue sama daddy-nya Mel.
aku mau ke rumah
Udah kelar belum shiftnya?
Gue mau jemput lo sekarang.
Ternyata cuma mau nawarin jemput gue.
Untung aja tadi gue gak ketahuan sama batu bata gue ngikutin dia.
Shift kerja gue belum selesai, Ki.
Suara lo kenapa sih?
Ya kan gue udah lama gak olahraga.
Jadi sekarang gue sempetin deh jogging.
Mau gue jemput jam berapa?
Soalnya gue juga gak tahu gue kelar jam berapa.
Bisa aja jam kerja gue ditambahin sama Pak Billy.
Soalnya tadi gue sempet cabut dulu waktu jam kerja.
Put, angkat teleponnya, Put.
Gue angkat dulu ya, soalnya teleponnya gak berhenti-berhenti.
Takutnya penting lagi.
Iya, bye.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Keburu mati lagi.
Telat angkat telepon ibu.
Putri mau keluar ke mana ya?
Dia belum sempet jawab ke gue lagi.
Apa benar beasiswa anak saya dicabut?
Dan sekarang dia.
Dia sudah bukan mahasiswi di sini.
Benar, Ibu, Putri sudah tidak berhubungan dengan kampus ini lagi.
Dan segala sesuatu yang berkaitan dengan Putri.
Itu bukan jadi tanggung jawab kami.
Lagi, Bu. Ternyata Putri.
Nutupin semua ini dari aku.
ibu sudah menanggapi keadaan putri
ibu sudah menanggapi keadaan putri